Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Jelang musim haji, petugas panitia Asrama Haji Sukolilo Surabaya terus berbenah.
Sejumlah fasilitas diperbaiki dan diperindah, termasuk mempersiapkan dapur umum.
Rencananya 450 calon jamaah haji kloter pertama hari ini tiba di Asrama Haji Sukolilo.
Jelang kedatangan rombongan calon jamaah haji dari berbagai daerah di Jawa Timur,
Petugas panitia Asrama Haji Sukolilo Surabaya terus berbenah.
Sejumlah fasilitas diperindah, di antaranya mengecat garis jalan agar tidak kusam.
Serta memperbaiki tempat jamaah berlatih manasik haji.
Petugas dapur umum juga telah memasukkan semua peralatan dapur dan logistik untuk memasak.
Petugas juga menyediakan peralatan masak yang baru dan steril.
Demi kesehatan dan kenyamanan jamaah haji.
Kita fokusnya sekarang persiapan alat-alat dapur.
Alat dapur termasuk ya sembakonya.
Terus barang yang disebarkan untuk ruang makannya.
Nanti termasuk piring, gelas.
Selain memperbaiki fasilitas,
Petugas kesehatan juga melakukan penyemprotan atau fogging di berbagai ruangan asrama haji.
Satu persatu kamar ruangan calon jamaah haji disemprot obat anti nyamuk atau serangga.
Agar para jamaah terhindar dari demam berdarah serta penyakit lainnya.
Tak hanya kamar, tanaman serta saluran air juga tak luput dari fogging.
Sementara itu, Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf meminta calon jamaah haji.
Agar memperhatikan peraturan dengan cermat.
Pasalnya, banyak calon jamaah terhambat proses keberangkatannya.
Gara-gara masalah sepele seperti membawa rokok, alat masak, obat, dan beragam barang-barang aneh lainnya.
Tahun ini petugas haji tidak lagi kompromi terhadap pelanggaran barang bawaan.
Langkah itu dilakukan demi keselamatan penumpang selama di pesawat.
Pemberangkatan haji tahun ini tidak ada lagi jamaah yang aneh-aneh.
Membawa surat nikah yang banyak itu berkoper-koper.
Bahwa rokok yang berlebihan.
Dan tidak perlu lagi mengalami kesulitan-kesulitan yang tidak perlu.
Untuk mengantisipasi tidak terjadinya pelanggaran.
Petugas juga melakukan sosialisasi dengan para ulama dan kiai di daerah calon jamaah haji masing-masing.